Dan saya akan langsung berbincang dengan salah satu pemimpin wilayah ataupun juga.
Kabupaten kota yang terkena imbas efisiensi tersebut.
Bagaimana tanggapan Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil, terkait pembekuan dana alokasi umum ini?
Gerak cepat Sri Mulyani, kita bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah bergabung bersama kami saat ini ada Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Selamat sore, Pak Ridwan.
Selamat sore Mbak Hera.
Pak Ridwan, atau saya menyebut mungkin lebih akrab lagi dengan Wali Kota Ridwan Kamil.
Dana alokasi umum daerah Kang Emil aja.
Guys.
Oke, Kang Emil saja. Ada yang lebih akrab lagi ternyata.
Dana alokasi umum daerah dipangkas.
Bagaimana Anda akan mengatur strategi keuangan daerah Anda?
Untuk wilayah Bandung saja, saya mencatat ada 302 miliar lebih yang memang akan menjadi bagian.

Kebijakan apa pun dari pemerintah pusat terkait efisiensi anggaran. Yang menjadi pertanyaan adalah sosialisasi, dan kita ini jarang pernah diajak diskusi.
Jadi saya ikut sedikit protes kepada pemerintah pusat.
Kalau ada yang kebijakan berdampak pada kami-kami.
Boya kaminya itu diajak bicara dan dicarikan solusi.
Tidak semerta-merta dikabari bahwa anggaran dipotong terus terserah Anda.
DAU 300 miliar itu berdampak pada gaji dan pendapatan penghasilan.
Dari para birokrasi dan aparat yang kami kelola di Kota Bandung.
Sehingga sampai hari ini.
Saya terus terang belum punya jawaban terhadap solusinya seperti apa.
Kalau alasannya bahwa ini adalah bagian dari mereka-mereka yang pengendapannya besar.
Waktu Pak Jokowi memanggil kota kabupaten di Jakarta.
Kota Bandung ini tidak termasuk di 10 besar kota-kota yang pengendapannya diumumkan oleh Presiden Jokowi.
Sebagai pengendapan yang paling buruk atau paling besar.
Jadi saya nggak ngerti juga kenapa Bandung diikut sertakan ke dalam program.
Yang harus dipotong anggarannya sampai 300 miliar. Baik.
Jadi yang ingin saya ingatkan, kami pasrah tapi kami akan mencari solusi.
Hanya kami mengingatkan pola komunikasi seperti ini saya kira kurang baik.
Karena kami di daerah akan kewalahan untuk mengamankan.
Baik, ini sebuah hal yang patut digarisbawahi karena saya klarifikasi lagi.
Anda tidak ada di bawah berkomunikasi terkait informasi bahwa akan ada efisiensi.
Untuk dana alokasi umum di Kota Bandung, Kang Emil?
Tidak sama sekali.
Iya, betul. Jadi kita terima surat bahwa Anda masuk list kota yang dipotong.
Dan pas saya cek ke tim saya di Bappeda, pemotongan ini luar biasa.
Ini masalah gaji orang ya, penghasilan. Jadi gimana saya mencari solusinya?
Kita akan coba bicarakan ke DPRD juga, Dewan.
Tapi poinnya mendadak-mendadak tanpa sosialisasi begini.
Sesuatu hal yang kurang baik menurut saya.
Baik, Kang Emil, Anda tadi menyebut bahwa.

Pertemuan dengan Jokowi bukan merupakan salah satu Pemda yang rajin mengendapkan dananya di bank daerah.
Artinya salah satu indikator Anda mengklaim tidak menjadi bagian itu.
Kalau Anda mereka-reka, mengapa kota Bandung menjadi wilayah ketiga terbesar?
Yang dibekukan dana alokasi umumnya, Kang Emil?
ya saya tidak bisa mereka reka kenapa bandung masuk atau tidak
Atau dari surat yang Anda terima, adakah dijelaskan mengapa?
Salah.
Tidak ada alasan, cuman hanya pemberitahuan gitu.
Jadi artinya kami kebingungan.
Beri kami alasan, beri kami penjelasan.
Dan waktu sudah mepet tinggal 4 bulan lagi.
Gimana kami mencari talangan atau ganti untuk membayar gaji pegawai.
Kan juga sesuatu yang harus sama-sama difikirkan.
Baik, Kang Emil tadi.
Saya mewakili perasaan dan suara hati dari para wali kota dan bupati se-Indonesia. Ya.
Baik, Kang Emil.
Tadi Anda menyebutkan bahwa yang paling terdampak signifikan adalah gaji dan birokrasi.
Mungkin ke depan, meskipun tadi saya mendengar Anda juga menjawab kita akan diskusikan lagi.
Tapi mungkin Anda bisa berbagi pada kami, kira-kira solusi jangka pendek apa yang akan Anda lakukan?
Adakah mungkin dana yang bisa Anda manfaatkan terlebih dahulu untuk tetap meneruskan target-target pembangunan di Kota Bandung?
ya yang pasti kami akan memotong pembangunan infrastruktur
atau pembangunan yang langsung berdampak ke kota bandung
Ya, yang pasti kami akan memotong pembangunan infrastruktur atau pembangunan yang langsung berdampak pada masyarakat.
Kalau ide kreatif saya sementara ini adalah biasanya dari sisa-sisa lelang kami masih ada penghematan ya.
Misalkan kalau lelang itu 100 miliar kan dimenangkan oleh kontraktor 80 miliar.
Nah, biasanya kan ada spare itu 20 miliar.
Kali sekian banyak proyek biasanya adalah gitu.
Nah, mungkin itu saja yang bisa saya jawab secara singkat, kira-kira dari mana untuk mengamankan.
Tapi ini adalah keputusan bersama dengan DPRD. Oleh karena itu.
Hari ini pun tadi sejak surat itu diterima kami langsung rapatkan dengan DPRD.
Untuk memastikan ada keputusan politik bersama bagaimana mengantisipasi hal ini.
Jadi poinnya bukan soal kita dipotongnya, tapi soal kita tidak diajak diskusi.
Tidak dicari rembuk solusinya seperti apa yang menyebabkan kami agak kewalahan gitu.
Baik, Kang Emil, saya tahu Anda pasti punya prioritas, apalagi pasca Anda menerima surat bahwa dana alokasi.
Umum.
Untuk Kota Bandung dipangkas, dibekukan maksud saya.
Namun setelah pembekuan, pos mana nanti yang akan menjadi prioritas Anda?
Ya, tentunya kita kan ada pelayanan dasar ya, pelayanan kepada masyarakat, pelayanan pendidikan, kesehatan, ekonomi.
Termasuk saya juga sangat senang tentang paket ekonomi dari Pak Darmin.
Kami punya 30 lokasi untuk rumah susun atau apartemen rakyat.
Untuk masyarakat.
Penghasilan rendah, mudah-mudahan Bandung akan menyambut paket regulasi ini.
Dan menjadikan kemakmuran dari sisi rumah ini bisa hadir di masyarakat.
Ini juga akan kita genjot dengan kebijakan baru dari pemerintah pusat juga.
Baik, Kang Emil, saya suka dengan ide terakhir Anda bahwa Anda langsung memanfaatkan deregulasi di paket kebijakan jilid ketiga.
Anda menyediakan ada, Anda menyatakan ada lahan di sana, ya mungkin bisa saja ini menjadi salah satu celah lagi untuk atau
Pertumbuhan ekonomi nasional.
Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.